Momen haru saat Kompol Ayani bertemu istri di lapangan KONI Merangin Jambi viral di media sosial.
Kompol Ayani adalah salah satu korban peristiwa jatuhnya helikopter rombongan Kapolda Jambi di hutan Kerinci.
Meski bagian kepalanya masih diperban, Kompol Ayani terlihat tegar dan menguatkan sang istri yang terlihat haru sambil memeluknya.
Tak hanya keluarga, kedatangan Kompol Ayani juga disambut haru oleh seluruh pejabat Polri.
Salah satunya Kapolda Sumsel Irjen Pol Rahmat Wibowo.
Usai dievakuasi, Kompol Ayani yang mengalami luka pada dahinya langsung dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Jambi untuk diobservasi.
Kompol Ayani bersama 7 orang lainnya termasuk Kapolda Jambi berhasil dievakuasi satu persatu menggunakan helikopter pada Selasa.
Video proses evakuasi mendapat perhatian luas dari masyarakat.
Keberanian luar biasa ditunjukkan oleh prajurit TNI Angkatan Udara Kopda Ahmad Nofrizal yang bertugas di Batalion Komando 462 Kopasgat Pekanbaru saat mengamankan Kapolda Jambi dalam proses evakuasi.
Tubuh pria 35 tahun tersebut terlihat berputar-putar seperti baling-baling saat mendekati helikopter Super Puma H3211 yang diawaki Mayor Penerbang Muhammad Rafi Rakasiwi.
ujungnya saya pegang keras
karena tidak seratus persen
Ujungnya saya pegang erat.
Tidak 100% itu tidak harus percaya sama alat. Takutnya, makanya saya betul-betul pastikan beliau aman.
Pada saat masih pertama putarannya masih lambat. Iya, betul. Nah, pada saat sudah di atas baru.
Kencang.
Pastikan jangan sempat saya lepas tangan di belakang.
Karena sempat saya lepas.
Dia menurut.
Apa dia terlempar, makanya saya betul-betul pegang.
Ahmad mengaku bersyukur operasi berjalan dengan lancar.
Dia berharap Kapolda Jambi Irjen.
Pol Rusdi Hartono segera pulih dan kembali bertugas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jambi.